Terima kasih Anda masih bersama Good Morning.
Kalau kita berbicara soal kondisi saat ini,
Di mana perbedaan agama, ras, kemudian juga suku.
Ini menjadi isu yang sedang hangat diperbincangkan.
Iya, nah kami akan berikan nih.
Sekalian mungkin bisa Anda contek.
Bagaimana cara menanamkan rasa menjaga keberagaman kepada anak-anak.
Dari seorang putri Presiden keempat Indonesia Gus Dur.
Dan juga sekaligus Direktur Wahid Foundation, yaitu Ibu Yenny Wahid.
Berikut wawancaranya, dialog bersama produser lapangan CNN Indonesia.
Priscila Dauhan berikut ini.
Berbicara mengenai keberagaman.
Ada salah satu anak bangsa yang akhir-akhir ini aktif menyuarakan pentingnya keberagaman.
Di tengah konflik yang melanda Republik kita saat ini.
Ia adalah putri kandung dari Presiden keempat Republik Indonesia.
Abdurrahman Wahid, yakni Yeni Wahid.
Nah, langsung aja kita ke rumahnya untuk ngobrol bareng.
Waalaikumsalam, Mbak. Apa kabar?
Selamat pagi, alhamdulillah.
Biasanya kalau pagi ya setelah selesai nyiapin anak-anak kan sekolah gitu kan.
Termasuk yang rewel-rewel nggak mau mandi, yang udah selesai semua berangkat.
Baru saya kemudian akan sarapan.
Nah, Mbak Yeni kira-kira kalau pagi hari ini biasanya sarapan apa sih?
Boleh dikasih tahu nggak nih?
Boleh, kalau pagi tuh saya pasti bikin jus.
Pasti bikin jus dan jusnya jus sayur.
Harus jus sayur.
harus jus sayur
Biasanya. Coba aja.
Ajak aku deh kita bikin.
Nah, Mbak Yeni, ini apa aja sih yang diminum di pagi hari?
Jus apa sih?
Jus apa sih? Saya biasanya jus seledri, Mbak.
Seledri, tapi apa namanya, gampang cara bikinnya.
Ini jus seledri itu fungsinya itu.
Oksidasi tubuh ya?
Kalau saya, apa namanya, selain dia antioksidan, katanya juga anti kanker.
Terus kemudian kalau saya yang paling kerasa tuh nggak kembung kalau siang.
Langsung gitu, langsung enak banget ininya, enteng gitu ya.
Iya, seledri aja kalau pagi.
Tapi pakai makanan lain mungkin roti. Nah.
Baru setelah itu kemudian ya makan, kalau nggak makan telur, makan buah sih.
Makan buah. Jadi pagi itu apa namanya jus seledri sama buah.
Terus kemudian kadang ya telur, kadang ya tergantung.
Kalau lagi sama suami dia makan apa ya ikut gitu, dan kopi.
Nah, Mbak Yeni, kita akan ngobrol-ngobrol lebih serius lagi.
Yuk, sambil duduk aja yuk, lebih enak yuk.
Mbak Yani kalau hari-hari nih ya, tadi kan ngantar anak sekolah, terus berkegiatan.
Ini kan pasti kan sibuk ya sebagai aktivis.
Sebagai aktivis yang giat membela hak-hak perempuan dan anak.
Dan juga sebagai direktur Wahid Foundation, ini gimana sih Mbak cara bagi waktu antara pekerjaan dengan keluarga?
Dengan susah payah.
Pasti nggak ada yang mengatakan bahwa kalau ada orang mengatakan oh gampang, itu bohong itu.
Pasti tentunya kita harus membuat prioritas-prioritas.
Nah, kalau saya memang karena anak saya masih kecil-kecil.
Ada prioritas-prioritas yang saya berikan.
Jadi ada strategi yang saya lakukan gitu.
Misalnya gimana caranya untuk mengkompensasi waktu yang mungkin tidak sebanyak yang diberikan oleh ibu yang stay di rumah gitu ya.
Karena ibu yang stay di rumah bisa punya waktu interaksi lebih lama dengan anak-anak.
Nah, kalau saya kemudian mengkompensasinya dengan cara memberikan waktu khusus.
Jadi ada fun day untuk tiap anak tiap minggu.
Khusus anak itu saja.
Mbak Yeni ini kan Mbak Yeni sebagai seorang putri dari Presiden Republik Indonesia pada masa itu.
Lalu yang giat juga mengajarkan pentingnya keberagaman.
Gus Dur kan terkenal dengan itu ya.
Ini Mbak Yeni gimana sih tips-tips Mbak Yeni mengajarkan keberagaman kepada anak-anak?
Dari awal anak-anak memang sudah saya kenalkan dengan orang-orang dari lintas agama, lintas budaya, lintas suku, lintas bangsa bahkan.
Sehingga mereka melihat bahwa manusia itu beragam.
Manusia beragam, kulturnya beragam, agamanya beragam.
Dan semuanya sebetulnya hanya ingin mencari kebahagiaannya masing-masing.
Dalam tuntunan yang diyakininya masing-masing.
Udah nggak usah salah-salahan, kita percaya dengan kebenaran kita sendiri.
Tapi anak-anak kita kuatkan, keyakinan agamanya kita kuatkan.
Tetapi kita beri mereka kesempatan untuk berinteraksi dengan orang-orang yang berbeda dengan mereka.
Tapi kan mereka kan tentu punya gadget ya.
Mbak ya. Pasti.
Nah, itu cara membatasinya gimana? Karena kan berita-berita itu viral itu kan berawal dari sosial media.
Ini gimana nih Mbak Yeni mengawasi juga melihat anak-anak dalam bermain gadget? Iya.
Saya masih agak strict ya, mungkin agak ini dibanding yang lain.
Anak-anak saya tuh kita kasih waktu nggak terlalu banyak tuh main gadget.
Hanya kalau hari biasa itu 2 kali 10 menit.
Jadi 20 menit aja dalam satu hari.
Iya, terus kalau mereka menyelesaikan satu buku, mereka dapat bonus 10 menit lagi.
Dan itu di timer, Mbak. Jadi bunyi.
Jadi nggak cuma wacana aja, tapi benar-benar pakai timer. 10 minutes, 10.
Menit bunyi ditaruh ya, itu sudah.
Sebentar, sebentar nggak bisa.
Dia harus pakai jatahnya lagi.
Kalau misalnya mau tambah lagi, ya baca buku dulu.
Mungkin bisa ini ya jadi contoh juga buat ibu-ibu di rumah, ibu-ibu muda khususnya.
Anak-anaknya juga sudah menjelang pra remaja begitu ya. Ini harus dibatasi.
Betul, tapi memang kita harus awasin. Kalau gadget tuh harus diawasi kontennya dan kita ajak diskusi.
Oke, Mbak Yeni tadi udah ngobrol lumayan berat ya. Ini kayaknya kopinya.
Pentingnya keberagaman dan menjaga keberagaman di NKRI seperti apa?
Keberagaman itu kan sesuatu yang given, datangnya dari yang di atas ya.
Kita memang diciptakan berbeda sebagai manusia, sebagai bangsa, sebagai suku ya.
Tugas kita adalah memastikan bahwa keberagaman itu justru menyatukan kita semua, bukan malah memisahkan kita.
Caranya bagaimana menjaga keberagaman? Tentu dengan cara berlaku baik terhadap sesama.
Dan itu harus dimulai dari diri sendiri.
Kalau kita ingin orang lain memperlakukan kita baik, kita duluan harus memperlakukan mereka baik.
Kalau kita sudah mulai tapi mereka tidak membalas dengan baik, ya sudah berarti yang punya problem mereka bukan kita.
Yang penting kita sudah mencoba untuk berlaku baik.
Oke, inilah pagi hari saya yang indah bersama dengan Yenny Wahid.
Semoga bermanfaat dan bisa ada yang diambil dari obrolan saya dengan Yenny Wahid pada pagi hari ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Jakarta.